Nah, itu dia pemirsa, walaupun wabah DBD ini merupakan wabah musiman.
Tapi masih banyak yang belum mengenal dengan baik apa itu DBD.
Bahkan kita harus ya memberikan perhatian khusus bagi DBD ini.
Karena ini merupakan sebuah penyakit yang sangat berbahaya dan juga bisa menyebabkan kematian.
Nah, oleh karena itu ya kita akan melihat kepada kita semua tentang lebih dekat lagi.
Apa itu sebenarnya DBD, pemirsa?
Nah, yang pertama adalah kita kenali dulu ya.
Penyebabnya yaitu nyamuk Aedes aegypti.
Ini masih belum berubah nih, penyebabnya masih nyamuk Aedes aegypti.
Kurang lebih mereka punya karakter seperti ini.
Ciri fisiknya, ukuran tubuhnya sedang.
Lalu juga warna hitamnya kecoklatan dan juga ada loreng loreng hitam putih.
Jadi kalau kita lihat ya ada nyamuk yang seperti itu, biasanya itu merupakan nyamuk Aedes aegypti.
Dan yang juga harus kita perhatikan adalah jam dia beroperasi atau jam menggigitnya.
Ya, Aedes aegypti ini biasanya itu beraktivitas pada pukul 9 pagi.
Lalu juga sore-sore juga suka bermain juga nih ya Aedes aegypti ini.
Jam 16 sampai jam 17 atau jam 4 sore hingga jam 5 sore.
Nah, juga habitatnya pemirsa, ini juga Anda harus tahu juga nih.
Ya, ia suka bersarang dan juga bertelur di tempat yang gelap, lembab dengan genangan air yang bersih.
Jadi malahan genangan air bersih juga bisa menjadi sarang atau habitat bagi Aedes aegypti ini untuk berkumpul.
Nah, berikutnya tentang DBD pemirsa.
Ini adalah beberapa hal yang bisa.
Mencegah ya penyebaran dari Aedes aegypti.
Misalnya dimulai dengan tanaman.
Ini beberapa tanaman memang agak sedikit kita nggak banyak tahu ya.
Tetapi juga ada beberapa yang sebetulnya sudah umum ada di sekitar kita.
Seperti misalnya tanaman rosemary, lalu juga lavender, lalu juga ada serai ya.
Ini serai wangi juga kita tahu juga, kecombrang juga nih.
Ini adalah merupakan tanaman yang umum ya, ada di sekitar kita.
Dan oleh karena itu kita bisa nih sekarang ini untuk bisa apa namanya?
Membudidayakan tanaman pengusir nyamuk di kediaman atau di rumah kita.
Nah, selain tanaman, ada juga hal lain yang bisa digunakan untuk mengurangi bagaimana penyebaran dari DBD.
Yaitu adalah memelihara ikan pemakan jentik nyamuk.
Jadi ada beberapa ikan yang memang bisa dengan efektif untuk memakan jentik nyamuk DBD.
Ini beberapa ikannya pemirsa ya, ada ikan cupang, ikan nila merah, ikan kepala timah.
Ikan mas juga, ikan cetul juga seperti itu.
Jadi kalau misalnya di rumah ada kolam, pastikan di kolam Anda ada ikan-ikan ini nih ya.
Supaya bisa nanti jentik nyamuknya dimakan oleh ikan pemakan jentik nyamuk.
Nah, berikutnya ini pemirsa yang juga bisa kita perhatikan adalah bahwa ini hal-hal kecil.
Hal-hal kecil, hal-hal sederhana, barangkali juga saya suka lupa nih untuk melakukan ini.
Yaitu tidak menggantungkan pakaian bekas pakai, pemirsa.
Umumnya kan kita suka menggunakan pakaian.
Lalu karena baru sekali ya kita gantungin dulu, siapa tahu besok atau lusa kita gunakan.
Nah, itu merupakan sebuah kebiasaan sederhana yang mengundang nyamuk Aedes aegypti.
Ditambah lagi, ini nyamuk DBD ini nggak tahu kenapa ya pemirsa ya.
Suka banget sama aroma keringat manusia.
Jadi barangkali Anda harus sering-sering pakai parfum ya supaya nanti nyamuknya nggak datang ke tubuh Anda.
Kita lihat ya, ada lagi yang lain.
Ini dia nih, pertolongan pertama penderita DBD.
Jadi kalau misalnya ada di keluarga kita.
Ya, mudah-mudahan tidak terkena atau terjangkit DBD.
Ada beberapa hal yang bisa dilakukan pertama kali.
Yaitu ini yang paling penting nih, minum air putih sebanyak mungkin pemirsa.
Sebanyak mungkin ya.
Jangan dibatasi karena air putih itu bisa melakukan toksin.
Jika memang masih bisa ditanggulangi agar racun itu bisa keluar.
Lalu berikutnya adalah turunkan demam ya dengan kompres dan juga obat penurun panas.
Dan yang terakhir adalah untuk pencegahan juga.
Makan makanan yang bergizi.
Makan jangan sampai terlambat.
Sarapan, makan siang, makan malam, dan juga snacking di antaranya.
Ini penting banget untuk menjaga daya tahan tubuh kita.
Sehingga kita bisa terhindar dari yang namanya DBD.
Begitu ya pemirsa ya.
Mudah-mudahan keluarga kita tetap aman.
Anda juga tetap sehat dan tidak terjangkit oleh DBD.